Dua bocah korban penganiayaan ibu kandung asal Tonjong, Brebes.
Hingga Selasa siang masih mendapatkan perawatan intensif di RSUD Margono Soekarjo Purwokerto.
Bocah yang masih berusia 10 tahun dan 5 tahun ini dilarikan ke rumah sakit pada hari Minggu.
Setelah menjadi korban penganiayaan oleh ibu kandungnya sendiri.
Pada hari Minggu kita dapat rujukan dari rumah sakit dari Bumiayu ya.
Dua orang anak ya dengan sakit luka-luka.
Kemudian kita tangani hari itu juga sampai purna untuk penindakan sekitar habis maghrib.
Nah, sudah kita rawat dan hari ini sudah membaik.
Sebelumnya pada Minggu siang, seorang ibu menganiaya tiga anaknya yang masing-masing berusia 10 tahun, 7 tahun, dan 5 tahun.
Akibat penganiayaan ini, anak nomor 2 meninggal dunia.
Sedangkan dua anaknya yang lain mengalami luka parah.
Tubuh dua bocah tersebut dipenuhi luka sayat.
Itu saya keluar habis sholat, ngeluarin motor, terus saya dengar ribut-ribut itu.
Orang jerit, akhirnya biasa gitu kan, berantem biasa.
Saya ke situ tahunya gedor-gedor pintu ada.
Yang anak kecil satu yang jerit-jerit itu.
Terus saya bantu masuk, saya dobrak.
Dua bocah yang mengalami luka kemudian dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pengobatan.
Polisi langsung menangkap tersangka pembunuhan berikut barang bukti pisau cutter dan pakaian korban.
Polisi menduga tersangka mengalami depresi.
Saat ini tersangka berada di RSUD Suselo Slawi guna menjalani pemeriksaan kejiwaan.
Liputan CNN Indonesia.